Percepatan penanganan tanggap darurat gempa bumi dan tsunami yang ada di Sulawesi Tengah.
Hari ini adalah H+6.
Saya sampaikan yang pertama adalah update mengenai korban.
Ini bisa ditampilkan.
Jadi sampai dengan siang ini tercatat korban meninggal dunia.

Di mana perinciannya di Donggala 144 orang.
Di Kota Palu 1.203 orang.
Di Sigi 64 orang.
Parigi Mutong 12 orang.
Dan Pasangkayu yang berada di wilayah di luar Sulawesi Tengah.
Yaitu di Sulawesi Barat satu orang.
Data yang kemarin kita sampaikan.
Sudah dimakamkan semuanya.
Sebagian besar dimakamkan secara massal.
Di TPU Paboyang.
Jadi korban jenazah yang dimakamkan 1.400.
Berasal dari Kota Palu.
Kabupaten Sigi dan Parigi Mutong.
Sedangkan korban luka berat.

Sebagian juga dirawat di luar wilayah Palu.
Seperti di Kota Makassar.
Kemudian ada beberapa di luar wilayah dari Kota Palu.
Dan penanganan di sini.
Pendirian rumah sakit lapangan ditingkatkan.
Demikian juga bantuan tenaga medis dan obat-obatan.
Berat tadi 2.500.

Di Pontoloan Induk 29 orang.
Palu 4 orang.
Pasarwani 7 orang.
Jalan Kijang 11 orang.
Jalan Roja Moici, 4 orang.
Jalan Muhammad Hatta 25 orang.
Patung kuda satu orang.
Ini di luar yang ada di.
Wilayah Petobo.
Kemudian juga Balaroa.
Yang desa tadi atau komplek perumahan tadi tenggelam.
Kemudian pengungsi 70.821 jiwa.
Yang tersebar di 141 titik.
Sedangkan rumah rusak 66.238 unit.
Yaitu di 65.733 unit di Sulawesi Tengah.
Dan 505 unit di Sulawesi Barat.
Pendataan masih terus dilakukan.
Baik dengan analisis satelit resolusi tinggi.
Maupun dengan menggunakan survei lapangan.
Dan data ini.
Masih akan terus bergerak.
Sesuai dengan hasil yang diperoleh oleh petugas.
Yang jumlahnya sudah lebih dari 67.000 jiwa petugas.
Yang kita kerahkan untuk menangani tanggap darurat di wilayah Sulawesi Tengah.